Pemerintah Kabupaten Bekasi menyatakan izin proyek pengeboran pipa perusahaan gas negara telah kedaluwarsa.
Proyek ini diduga mengakibatkan semburan lumpur di rumah warga.
Bupati juga meminta proyek itu dihentikan dan akan melaporkan ke pihak Ombudsman.
Pemerintah Kabupaten Bekasi mengambil langkah serius menangani tragedi semburan lumpur.
Di sejumlah rumah warga di Desa Segara Makmur, Tarumajaya, Bekasi.
Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin menyatakan
Pemerintah Kabupaten Bekasi belum memberi perpanjangan izin proyek yang telah habis.
Oleh karena itu, pemerintah Kabupaten Bekasi memastikan proyek itu melanggar aturan.
Karena tidak ada izinnya.
Bupati Bekasi akan melaporkan pelanggaran itu ke Ombudsman.
Pemerintah Kabupaten Bekasi akan meminta pertanggungjawaban perusahaan gas negara.
Atas kerusakan rumah warga.
Ya, pada prinsipnya saya mohon untuk kepada PGN untuk menghentikan dulu sementara.
Masalahnya di mana?
Karena saya pun juga sempat berbicara dengan Ombudsman mengenai.
Mereka ini kan perpanjangannya belum saya perpanjang.
Dengan kejadian tadi malam, kemarin ya, saya minta untuk PGN untuk menghentikan dulu.
Coba dipelajari dulu seperti apa.
Dan saya juga sudah mengajukan komplain juga dengan Ombudsman dengan adanya PGN ini.